Sementara itu, pemerintah menargetkan vaksin virus corona siap diproduksi massal pada awal tahun 2021.
Vaksin buatan perusahaan Tiongkok Sinovac itu telah tiba di Indonesia untuk diuji klinis.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito menyebut
Saat ini vaksin COVID-19 tengah dikembangkan oleh induk BUMN Farmasi Bio Farma.
Vaksin tersebut telah tiba di Indonesia sejak pekan lalu dan siap diuji klinis tahap ketiga.
Meski belum menyebut jumlah vaksin yang akan diproduksi,
Wiku memastikan vaksin asal Tiongkok tersebut akan diproduksi secara massal.
Selain Tiongkok, Indonesia juga mendatangkan kandidat vaksin asal Inggris.
Saat ini Bio Farma tengah mengembangkan vaksin Sinovac asal Tiongkok.
Vaksin tersebut akan diuji klinis ke manusia pada Agustus mendatang.
Sebanyak 1.620 relawan akan mengikuti uji klinis tersebut.
Bagian masih uji klinis.
Dan harapannya di awal minggu tahun depan sebagian sudah bisa diproduksi.
Tetapi jumlahnya akan banyak sehingga berproses juga untuk melakukan vaksinasi.